Dia sampai ngejar-ngejar gue, cuman mau ketemu sama Abang. Kurang ajar. Ayo kita cari dia. Bentar, Bang, kita cek dulu.
Oh ya, kamu dalam beberapa minggu ini dan besok-besok tuh sibuk nggak ya?
Sibuk? Enggak sih, Om.
Loh, emangnya kenapa ya, Om?
Saya dan mamanya Boy itu mau ngundang kamu untuk datang ke perayaan anniversary pernikahan 25 tahun kita.
Lagi nelfon siapa ya dia?
Kok nelponnya kayak ketakutan banget ada yang denger.
Ini serius, Om?
Ya serius lah, masa bercanda?
Kamu bisa datang kan?
Insya Allah aku pasti bakalan datang.
Tapi Boy tahu nggak ya, Om?
Ya tahu dong.
Kan saya dapat.
Nomor kamu dari Boy.
Ya udah kalau begitu sampai ketemu ya, Om.
Salam buat Boy sama mamanya Boy juga.
Salam hormat, Om.
Ternyata Adriana itu teleponan sama papanya Boy.
Kok bisa ya?
trying to untung putri opa di rumah

trus manchmal sudah rodaan
Maaf, maaf, maaf.
Ih, enggak nyomud.
Surti teh baru dari dapur, ini baru nongol mau ngambil sapu, beneran.
Kuntilanak beneran kali nyomud. Di sini ada.
Anak. Lo enak aja.
Dari tadi gue mencium bau-bau kebohongan dan bau-bau pengkhianatan.
Tapi kenapa Surti gak ngaku ya?
Kalau dia yang nguping.
Tapi seorang Adriana tidak bego.
Kan sudah ada mata-mata.
Sosok baik ternyata masih kepo tentang kehidupan gue.
Kayaknya sih dia belum tahu juga.
Coba.
saya mau mandi
kamu kemana deh
Thank you.
Aduh, lu di mana sih?
Ini ada anak geng mobil, Om.
Dia rese banget, Om.
Sekarang Ian lagi disuruh cuciin mobilnya dia.
Suwe banget tuh orang pakai ngerjain lu.
Oke, Yan. Lu sekarang gimana?
Gue samperin lu ke sana ya.
Nanti Ian kirimin alamatnya.
Oke, gua ke sana.
Beb, kamu kirimin alamatnya ke Om Bagas.
Lanjutin ujian. Lu ngapain tadi?
Kurang ajar.
Si Ian dikerjain orang cuci mobil.
Balas dendam sama gue.
Iya, dia sampai ngejar-ngejar gue.
Cuman mau ketemu sama Abah.
Kita cek dulu keberadaan dia.
Baru kita berangkat.
Lu tau gak Mondi ada di mana sekarang?
Kayaknya dia pulang ke rumah, Lex.
Ngapain lu pakai nyuci mobil orang?
Habisnya katanya kalau kita nggak nyuci mobilnya, kita dihajar gitu.
siapa sih yang mancem mancem lu orang
Hah? Tuh, tuh.
Tuh, tuh, tuh.
Itu tuh orangnya tuh.
Tuh, mereka bertiga tuh di sana.
Cuy.
Ada yang ikut campur nih kayaknya.
Samperin yuk. Ayo.
Itu mereka yang ngancem lu pada.
Tunggu sini ya, Mel ya.
Lo ngapain di sini?
Mau ikut campur?
Mendingan lu cabut deh.
Daripada ntar lo kita hajar tau gak?
Mentang-mentang badan lo gede.
Eh, lu pada denger ya.
Berani-beraninya lu pada ngerjain ponakan gue.

Bego banget nih orang.
Gua kagak.
Akan pergi.
Kalau kalian jagoan di sini.
Lu bertiga lawan gue.